Roh, udah ya, jangan dipikirin lagi ya. Yang namanya hidup yang begitu, Roh, pasti punya masalah. Yang.
Penting bagaimana nih kita ngatasin masalah itu dengan bijak ya. Bener tuh. Bener apa kata.
Si Sulam. Udah, cuekin aja. Pasti pikir-pikirin lagi. Yang penting kagak apa-apa. Tapi, Ma.
Tapi kagak apa-apa deh ah.
Warungnya kagak dibakar. Yang penting si Rodi pingsan. Syukur-syukur kalau dia stroke. Jadi begini nih.
Lo rasain. Aba, aba, aba, aba, aba, aba, aba, aba, aba, aba, aba, tutup malunya dulu.
Pasti tenang deh kalau denger berita nih. Wah, begini.
Datang-datang nyanyi-nyanyi begitu. Nggak lihat Abah pusing apa?
Dulu ya kita dibikin jantungan sama si Sulam. Sekarang bah Umi bikin si Rodia pingsan cemerlang.
Apa sih bikin penasaran aja?
Abang nggak ngerti nih, gimana sih ceritanya?
Ntar aja ya.
Teh mau ke dokter ya, biar warung si Lela jaga.
Ya udah, nggak usah, nggak usah.
Sebentar lagi juga dia sadar.
Udah, mendingan lu jaga aja sana.
Biar nggak pengap di sini.
Gue juga kagak tahu dah.
Rumahnya Haji Sulam sering banget didatengin warga kayak tadi.
Gue sih yakin ya ada yang nunggangin atau ada yang provokatorin.
Yaudah gini aja deh, Lam.
Lu izinin gua buat nyari provokator kerusuhan tadi biar gua gulung tuh orangnya, oke?
Nggak usah, Dan.
Suasana hati gue lagi gak tenang.
Kalau lu mau bantu gue, mendingan sama Sobari nih.
Lu jelasin deh ke warga.
Bahwa ini semua cuma salah paham.
Salah paham gimana, Ji?
Gue juga lagi kagak tenang nih.
Gue juga bingung, Bar.
Karena itu gue gak bisa ceritain lu sebab musabab masalahnya.
Gue masih khawatir sama Rodia.
Thank you.
gua masih kagak yakin
gua masih kagak yakin
aji kalau gitu gua permisi ya
Gue permisi dulu deh.
Alhamdulillah Bang Robi sudah datang.
Kok sepi sekali sih, Lela?
Ada di dalam, Bang. Bu Haja pingsan.
Iya bang, kan habis diserbu sama warga.
Malahan warung ini hampir mau dibakar, Bang.
Untung Babe sama Om Badar cepet datang.
Iya, Rob. Ini yang pasti ada provokatornya.
Eh, Lela, sekarang lo bantuin Mang Ojo, ya.
Lu kerja yang benar.
Lu mesti yang jujur biar hidup lo kagak bakalan hancur.
Kita lihat Pupa yuk.
Ya ampun, Poro dia kenapa sih, Pok?
Ntar mak ceritain.
nah disini berita penuh doang

Pokoknya ibu nggak setuju.
Nggak usah lagi ngejar-ngejar Rumana.
Nanti masa depan lo itu akan rusak.
Ibu jangan gitu dong, Bu.
Si Ramadi kan udah gede.
Lagian yang mau nikah kan si Ramadi sama Rumana, bukan kita.
Kita kan cuman.
Persetujuan itu harus dengan orang tuanya.
Walk out dia tuh dia.
Ibu sih ngomongnya begitu.
Lagian biarin aja, Bu.
Dia pun udah pernah nikah dulu, meskipun gagal.
Itu juga ibu banyak ikut campur.
Kasian si Ramadi, Bu.
Kalau dia ngeduda terus.
Lagian juga kasihan anak anaknya.
Siapa yang mau ngurusin kalau kita udah tua nanti?
Pokoknya ibu itu masih punya hak veto kan?
Pakai kayak rapat politik aja.
Udah deh, Bu.
Kalau ibu nggak mau ngelamarin, nggak apa-apa.
biar si ramadi
Rahmadi ngelamar sendiri sama Haji Muhyiddin.
Apaan sih, Babe?
Kayak rumah anak kecakapan aja.
Tambah mangkak aja tuh orang tuanya.
Emang dia cakep mau diapain?
Kayaknya gue harus menyelesaikan dan mengambil keputusan sendiri soal Rumana.
Gue paling empet ngelihat kelakuannya Haji Muhyiddin.
Makin kagak bisa diatur aja tuh manusia.
Lu yakin dia pelakunya?
Pastilah pelakunya Muhyiddin sama Maimunah.
Tuh orang hidupnya penuh kesirikan.
Modelnya kayak cacing kepanasan.
Dia tuh kagak boleh kalau ngelihat keluarga Haji Sulam hidup tenang.
Gue juga tahu siapa yang antek-anteknya dia di orang.
Kalau sampai keponggok ame gue, tuh orang palingnya gue kejemuat ke batu.
Mendingan tuh orang kita paranin aja.
Kita kepruk palanya pakai batu nih.
Ini batu bahaya.
Kalau orang kesandung bisa celaka.
Tapi orang suka nggak peduli.
Lu itu kalau belum ada buktinya, jangan suka suudzon.
Kasihan Haji Sulam.
Bisa makin tambah banyak masalah tau.
Tadi kalau ngomong modelnya kayak Pak Ustadz.
Gua kagak salah denger apa ya?
Ini gua denger dari Ustadz Jakaria, Bar.
Kalau menurut gua,
Mendingan kalau gue bilang kita kasih tahu warga.
Kalau Haji Sulam itu kagak bersalah.
Setuju gak lo?
Wah, seru nih.
Terus, terus Mi.
terus terus mi gimana
Gue pikir nih kesempatan baik nih buat kilik nih orang-orang kan.
Yang lagi pada kecewa dong dia kan kesel dong ya nggak.
Langsung aja, Bah.
Dia kagak buka warung di sono.
Terus terus Mi, ini baru berita baru.
Abah seneng nih dengarnya nih.
Ah, lu terus-terus melulu.
Ya, terusin dong ceritanya.
Aduh, gimana sih?
Jadi terusnya nih ya, Umi kumpulin tuh ibu-ibu tuh, ya.
Yang anaknya udah pada daftar di warungnya si Sulam.
Artinya kan mereka udah pada kecewa tuh ya.
Nah, Umi kilik deh dia.
Buat ngelabrak si Rodi ya.
Nah, di situ si Rodia langsung plepak plepak plepak.
Percaya nih, percaya.
Emangnya Abah kerjain si Sulam doang gagal melulu.
Gue juga bingung nih.
Saban gua kerjain si Sulam, pasti balik ke gua.
Gimana tuh ya?
Itu artinya, Bah.
Abah harus banyak belajar sama Umi.
Memperdayain si Sulam.
Kenapa jadi begini?
Kenapa ayah sama keluarga di sini begini, ya Allah?
Jangan dipikirin lagi ya.
Yang namanya hidup yang begitu roh.
Pasti punya masalah.
Yang penting bagaimana nih?
Kita ngatasin masalah itu dengan bijak.
Iya bener tuh.
Bener apa kata si Sulam.
Yang penting lu kagak apa-apa.
Kenapa selalu harus keluarga kita?
Lu nggak boleh protes.
Ini namanya ujian dari Allah.
Kalau kita dikasih cobaan seperti ini.
Itu artinya Allah akan meningkatkan derajat kita.
Hadapan dia. Oh, mesti ke situ lo, Rob. Bener, Ro.
Ada apa sih?
Bang Sulam digodain sama cewek lagi.
Tambah sedih aja tuh pok lo.
Lu masalahnya apa sih?
Warung bubur kita di demo.
Demo dikira kita mengumbar kebohongan.
Akhirnya jadi merugikan orang lain.
Emang keluarga kita bohong apa?
Apa yang perlu kita bohongin?
Keluarga kita dianggap luar janji, Rob.
Karena kita nggak jadi buka stand di mall.
Padahal kan abang lagi ngusahain supaya bisa buka di sono.
Semua ini adalah teguran dari Allah.
Supaya kita ini nggak boleh.
Gak boleh mendahului kehendaknya, Lam.
Kita ini kan terlalu yakin.
Kalau kita bakal dapet tuh.
Terus kita udah, wah.
Sibuk cari pegawai.
Udah diambil duluan sama orang.
Gak bakalan berbuat seperti itu lagi.
Kayaknya ada yang ganjil deh.
Warga datang berdemo rame rame ke rumah kita.
Pasti ada orang tuh yang gerakin.
Abang juga heran, Rob.
kenapa emosi warga begitu tinggi
Kenapa emosi warga begitu tinggi?

Abang juga gak ngerti roh.
Jangan-jangan ini ada hubungannya sama Abah dan Umi.
Rum harus segera cari tahu nih.
Mak, Bang Sulam.
Rum pamit pulang dulu ya.
Kok buru-buru amat, Rom?
Rum takut dicariin sama Abah sama Umi.
Ya deh, ya deh kalau gitu ya.
Kirim salam ya sama abah sama umi ya.
Rum pamit ya.
Ayo anterin Rumana dulu ya.
Rum pulang dulu ya.
Jagain Poro dia baik-baik.
Kamu sendiri nggak apa-apa kan?
Rum juga bisa pulang sendiri kok.
Hati-hati ya di jalan.